Ya, kita beralih ke berita selanjutnya, ada kabar yang memprihatinkan. Indonesia masih menempati posisi kelima negara dengan tingkat kelahiran prematur terbanyak di dunia.
Hampir 1 juta bayi terlahir prematur setiap tahunnya.
Lalu sudah cukupkah perhatian pemerintah untuk mengantisipasi hal ini? Berikut liputannya.
Sebagai negara berpenduduk terbanyak keempat di dunia, lebih dari 4 juta bayi lahir di Indonesia setiap tahunnya.
Namun dengan kekurangannya nutrisi dan pendidikan mengenai kehamilan, tidak semua bayi bisa terlahir normal.
Di tahun 2012, statistik mengatakan lebih dari 15,5% dari populasi bayi di Indonesia harus terlahir prematur.
Menurut data dari WHO, Indonesia masih menempati ranking kelima untuk jumlah bayi prematur terbanyak di dunia.
Dan itu berarti hampir 1 juta bayi terlahir prematur di Indonesia setiap tahun.
Peringkat ini hanya lebih baik dari India, Tiongkok, Nigeria, dan Pakistan.
Menurut penelitian, kondisi prematur merupakan penyebab kematian utama kepada bayi di bawah umur 1 tahun.
Padahal pencegahan bisa dilakukan sejak dini dengan bantuan pendidikan kepada para calon ibu dan akses medis selama kehamilan.
Selama ini dokter melihat.
Kondisi kelahiran prematur dan tidak, itu sebenarnya awareness yang ada di masyarakat udah cukup belum sih?
Belum ya, belum menyeluruh, belum.
Jadi mereka harusnya tahu bahwa penting menjaga kesehatan, nutrisi terutama ya.
Nutrisi itu begitu penting, memegang peranan penting di dalam suatu proses kehamilan.
Di samping juga penyakit-penyakit, ya penyakit kronis, perilaku hidup sehat, ya jangan mengkonsumsi obat-obatan, ya merokok, minum, itu pasti jelek.
Nutrisi penting sekali, nutrisi yang seimbang.
Pentingnya nutrisi pada ibu harus menjadi prioritas utama dalam meminimalisir kejadian fatal untuk bayi prematur.
Peran rumah sakit hingga saat ini hanya bisa sebatas menyelamatkan nyawa para bayi.
Peran terbesar masih ada di tangan pola asuh para ibu saat bayi tersebut pulang ke rumah nanti.
Pola pengasuhan dan monitoring gitu ya.
Jadi belum selesai anak ini.
Apalagi kalau kita mengacu pada 1000 hari pertama kehidupan.
Banyak ibu-ibu yang lupa ketika bayinya pulang hidup itu sudah gitu.
Ini harus dimonitor dengan sangat ketat.
Kita berharap tingkat kesadaran para ibu mengenai hal ini bisa terus ditingkatkan.
Agar para bayi ini bisa mendapatkan kesempatan hidup yang sama dengan para bayi lainnya.